Kenapa kau menolongku?
Padahal aku ini adalah orang yang paling diburu oleh ayahmu.
Sudahlah, jangan banyak bicara.
aku bukanlah orang yang terburu oleh ayahmu
Berterima kasih.
Kau pernah menolongku waktu itu.
Jadi apa salahnya kalau aku menolongmu saat ini?
kau akan menolong aku
Aku
aku akan menolongmu saat ini
aku akan menolongmu saat ini
Thank you.
Kita ini orang Islam.
Tidak boleh menyerang musuh yang tidak bersenjata.
Ini sudah jelas dicontohkan oleh Nabi Muhammad.
Saat menaklukkan kota Mekah.
Kami mengerti, Raden. Kami mengerti, Raden.
Sekarang pulanglah ke rumahmu.
Sebaiknya kau lekas pergi dari sini.
Betapa mulianya sikap Raden itu.
Jadi begitulah ceritanya.
Aku mengagumimu karena kau memiliki hati yang mulia.
Itulah alasanku untuk menolongmu.
Jadi bagaimana keadaanmu sekarang?
Sekarang sudah lebih baik.
Kita harus waspada.
Kau masih dalam pencarian.
Sebaiknya kita sembunyi.
Ke mana lari Kian Santang?
Syukurlah mereka tidak menemukanku.
Syukurlah, sekarang sudah aman.
Ini Kisanak kelapanya.
Mendapatkan kelapa ini dari mana?
Aku mendapatkan kelapa ini.
Membeli dari seorang warga.
Buat dari apa hati pemuda?
Waktu berurusan.
untuk ketutup ngeri
Aku kembali ke
Tujuan semula.
Aku
Aku.
Aku harus mencari tahu.
Di mana keberadaan Siliwangi.
Aku akan menghabisi Siliwangi.
Dengan cara yang sangat mudah.
Sekarang sudah aman.
Sebaiknya kita pergi dari sini.
Kenapa kau tersenyum?
Hanya saja kau sekarang tampan.
Aku tidak akan membiarkanmu lolos.

Tidak mau dijadikan dinding ataupun jembatan dari tanah ini. Aku mohon.
Lepaskan aku, Nyai Dewi!
Kalau kau ingin bebas, kau harus menjadi sekutu.
Dan kau harus menuruti semua perintah. Tidak.
Aku tidak akan pernah menuruti perintahmu.
Baik. Berarti kau menantangku.